Sebagai wujud pelestarian budaya suku Bugis dan Makassar,
Lebih dari 500 bilah badik pusaka dari berbagai wilayah di Sulawesi Selatan.
Dipamerkan di Museum Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Penyerahan benda pusaka dari kerajaan ke museum ini dilakukan.
Dengan prosesi adat yang diikuti oleh ratusan warga.
Dengan pengawalan puluhan pasukan berkuda,
Rombongan Raja Marusu yang membawa empat bilah pusaka kerajaan.
Diarak keluar dari kompleks Kerajaan Marusu.
Di Kecamatan Turikale, Maros, Sulawesi Selatan.
Rombongan ini menuju Museum Daerah Maros.
Tempat di mana 500 bilah badik pusaka di Sulawesi Selatan dipamerkan.
Sampai di depan museum,
Raja yang disebut Karaeng Marusu ini disambut dengan tradisi Anggaru.
Dahulu tradisi ini merupakan tradisi pengungkapan sumpah dan ikrar prajurit.
Kepada seorang raja sebelum berangkat berperang.
Benda pusaka milik Kerajaan Marusu yang diyakini berumur ratusan tahun ini.
Disimpan di museum daerah untuk dipamerkan selama 3 hari.
Ratusan bilah benda pusaka yang dipamerkan ini.
Merupakan sebuah upaya untuk pelestarian budaya.
Untuk kesempatan ini.
Sebagai awal dan pemberi motivasi.
Kami melibatkan dan menurunkan 4 jenis benda pusaka.
Jenis itu masing-masing.
Dan satu badik.
Pameran benda pusaka oleh komunitas pecinta badik Sulawesi Selatan ini.
Akan digelar selama 3 hari.
Selain untuk melestarikan budaya,
Kegiatan ini juga sebagai upaya meningkatkan pariwisata di daerah.